Terkena serangan jantung di tahun 2017 lalu.
Membuat Eli kini hanya diizinkan berolahraga ringan.
Demi untuk menjaga kebugaran fisik.
Namun, sisa-sisa kejayaan dan memorabilia tinju yang dimiliki Elias Pical.
Sebagai seorang mantan juara dunia,
Masih tersimpan rapih.
Di rumahnya di kawasan Kunciran, Tangerang Selatan.
Sosok Elias Pikal di rumah adalah sosok yang berbeda.
Dengan sosok Elias Pikal di atas ring.
Om Eli itu kelihatan garangnya di atas ring.
Tetapi hatinya lembut.
Jadi di rumah.
Saya lihat juga kok.
Di dalam kehidupan hari-harinya dia.
Dia selalu baik hati.
Sayang sama saudara-saudaranya.
Itu gambaran saya.
Berarti saya pikir.
Kalau dalam keluarga juga dia penyayang.
Dan memang itu terbukti.
terus itu dah
tidak kira kira apa
Atau yang akrab dipanggil Rina.
Adalah seorang dokter gigi yang menjadi pendamping hidup Elias Pikal.
Sejak tahun 1988 lalu.
Dari pernikahan tersebut,
Eli dan Rina telah dikaruniai dua orang anak.
Saya salah sedikit, marah.
Tapi ya senang.
Saya sebagai orang suami, ya begitulah kita dengar istri.
Istri dengan juga suami sama-sama.
Istri tidak sayang, tidak diomeli.
Sayang, ya betul.
Tak hanya dalam suka, dalam duka pun Rina tetap setia mendampingi Eli.
Termasuk saat di tahun 2005, Eli harus berurusan dengan polisi dan masuk bui terkait kasus narkoba.
Saya melihat itu sebagai satu pertandingan juga.
Ada saatnya kita menang, ada saatnya kita kalah gitu.
Jadi up and down dalam hidup itu biasa.
Nah, yang tidak biasanya kalau orang menganggap itu sesuatu yang sangat membuat frustrasi.
Kalau aku sih enggak.
Hidup itu harus dijalani.
Hidup itu harus dijalani.
Apa pun yang terjadi.
Jangan waktu dia lagi jaya-jayanya kita deket.
Istilahnya ada uang, abang saya, nggak ada uang malah ditinggal. Oh, enggak.
Sebagai seorang istri, pengorbanan Rina untuk keluarganya memang luar biasa. Warahmatullahi
Setelah Elias Pical pensiun dari tinju,
Rinalah yang menjadi tulang punggung keluarga.
Kini, di usianya yang sudah memasuki 62 tahun,
Bermusik dan bernyanyi menjadi salah satu hobi yang dilakukan Elias Pikal untuk mengisi hari.
Masa kejayaan Elias Pical memang sudah lewat.
Tapi dengan sederet prestasi yang diraihnya,
Elias Pical masih dianggap sebagai salah satu petinju terhebat yang pernah dimiliki Indonesia.